Di antara nama-nama yang telah Ibu buat, ada nama seorang gadis bernama Mirna.
Ingat, Bu, dialah gadis yang diincar oleh si Munir.
Ah, jadi dari dia Pak Sanusi mengetahui semua ini.
Betul, Pak. Tadi pagi saya datang ke rumahnya, kemudian saya mengancam akan mengadukannya kepada kepala sekolah apabila dia tidak mau menceritakannya.
Iya, semua warga di sini tahu betul.
Wah, kebetulan sekali kalau begitu. Soalnya si Munir itu paling lemah mata pelajaran hafalan.
Kalau disuruh menghafal, susahnya bukan main.
Tempo hari Pak Marta pernah menawarkan memberi les privat.
Kami setuju. Tapi buntut-buntutnya beberapa orang tua murid di kampung ini dia tipu.
Maksud Bu Ujuk? Masa untuk dua kali memberikan les privat, dia minta
apa itu lu
Bagaimana mungkin seseorang bisa memiliki koleksi buku sebanyak ini?
Pasti Bapak sudah mengeluarkan uang cukup banyak untuk semua ini.
Ah, siapa pun bisa, asal dia mau.
Yang penting kita harus sependapat untuk menempatkan buku dalam urutan utama dalam kehidupan kita.
Kalaupun memang begitu, Pak.
Tapi kalau orang yang berpenghasilan kecil seperti saya,
Kan tidak akan mungkin bisa memiliki buku sebanyak ini.
Ya, dengan gaji besar pun Anda tidak akan memilikinya.
Asal Anda tidak bisa menempatkan kepentingan buku dalam urutan utama dalam kehidupan ini.
Sejajar dengan sandang, pangan, papan.
Ya, tapi saya banyak melihat orang kaya yang memiliki segalanya, Pak.
Tapi hampir tidak memiliki buku apa pun.
Kecuali buku cek.
Ke mana si Munir, Bu? Katanya ke rumah si Mumu mau belajar sejarah. Besok pagi ada ulangan.
Belajar sejarah di tempat si Mumu. Apa masuk di akal? Apanya yang tidak masuk di akal? Anak mau belajar.
Kok malah dibilang tidak masuk di akal? Kenapa memangnya? Di rumah kita kan ada guru sejarah.
Kok malah belajar di tempat lain? Aneh kan? Aku tidak tahu sebabnya. Tapi si Munir bilang cara
Mengajar Bu Imas tidak sebaik cara Pak Marta. Bu, Pak Marta itu kan bukan guru yang baik.
Kau ingat, sudah berapa banyak orang tua murid di desa kita ini yang telah dia tipu?
Kalau soal uang mah dia memang brengsek. Tapi menurut si Munir, cara mengajarnya jauh lebih.
Disukai anak-anak. Munir lagi, Munir lagi. Kok ini kok percaya betul sama omongan si Munir?
Baca, baca, nih baca. Baca yang betul. Sudah berapa bulan dia menunggak bayaran sekolah? Menunggak bayaran sekolah?
Mana mungkin kita menunggak? Loh, bukan kita. Tapi dia yang menyelewengkannya.
Bapak kok menilai anak sendiri sudah sebrengsek itu? Besok saja kita lihat, Pak.
Barangkali sekolah si Munir itu yang kurang beres. Sehingga uang yang sudah dibayarkan tidak.
Dicatat di buku besar. Itu kan mungkin saja terjadi. Namanya juga sekolah.
Ini selalu berusaha untuk menutupi kesalahan si Munir.

Seolah-olah dia tidak punya cacat sedikit pun.
Sudah siang begini kok belum pulang juga, Bu?
Munir dan kelima teman-temannya ini.
Bisa menjawab hampir tanpa salah semua pertanyaan yang saya tanyakan dalam ulangan siang ini.
Loh, itu kan bagus, Bu.
Memangnya kenapa, Bu?
Karena biasanya Munir dan teman-temannya ini selalu mendapat angka yang jelek.
Dan Ibu Jumadi juga selalu mengeluh.
Kalau anaknya ini paling tidak suka pelajaran hafalan.
Bisa saya dapatkan daftar nama-nama mereka selain si Munir, Bu?
Buat apa?
Nanti saya jelaskan.
Sekarang Ibu catat saja nama-nama mereka, kemudian serahkan kepada saya.
Iya, terima kasih.
Nanti malam bisa kita ketemu di rumah Pak Purnomo, Bu.
Kalau jawaban dari teka-teki ini sudah kita dapatkan sore ini.
Nanti malam mungkin kita sudah bisa pecahkan jalan keluarnya, Bu.
Kalau begitu saya pamit dulu.
Ternyata Munir sempat mengambil soal-soal ulangan dan jawabannya yang telah Ibu buat.
Kemudian dia menyalinnya dan mengembalikannya ke tempat semula.
Kemudian mengambil soal-soal itu dan mengembalikannya.
Dan mana mungkin dia tidak bertemu dengan saya?
Itulah kehebatannya, Bu.
Louis Mas mempunyai sebuah kunci dari pavilion itu.
Sedangkan keluarga itu masih mempunyai sebuah kunci duplikat.
dan semalam bu imas menemukan suatu kunci dari pavilion itu

Ketika ibu sedang tidur, Munir masuk dan mengambil soal-soal ulangan serta jawabannya.
Dia punya waktu semalam untuk menyalinnya kembali.
Dan bagaimana cara dia mengembalikannya ke dalam map?
Pagi-pagi sekali, Bu, ketika Ibu sedang mandi.
Kalau begitu yang dilakukan Munir, anak ini punya cukup bakat berbahaya.
Nah, Bu Imas, saya anjurkan Ibu untuk tidak tinggal terlalu lama di sana.
Bagaimana Pak Sanusi bisa mengetahui semuanya?
Di antara nama-nama yang telah Ibu buat,
Ada nama seorang gadis bernama Mirna.
Dialah gadis yang diincar oleh si Munir.
Jadi dari dia Pak Sanusi mengetahui semua ini.
Tadi pagi saya datang ke rumahnya.
Kemudian saya mengancam akan mengadukannya kepada kepala sekolah apabila dia tidak mau menceritakannya.
Ya, semua warga di sini tahu betul.
Kepala Sekolah SMP Cikoneng orang yang tegas.
Yang akan memecat siapa pun yang bertindak tidak benar.
Akhirnya, di depan ayahnya, dia ceritakan semuanya.
Kemudian saya minta kepada Mirna untuk tidak menceritakan kepada siapa pun pertemuan saya dengannya.
Lalu apa yang harus saya lakukan terhadap Munir?
Membiarkannya atau menghukumnya?
Menjebaknya? Maksudmu
Rencanakan ulangan sekali lagi.
Kemudian Ibu tulis soal-soal dan jawabannya.
Kemudian Ibu taruh di tempat yang sama.
Supaya dia mengambilnya dan menyalinnya seperti semalam.
Tapi ketika ulangan akan tiba, Ibu menyatat lagi soal yang baru, Bu.
Supaya Munir dan kawan-kawannya kelabakan.
Itulah kehebatannya kalau seorang anak kecil tinggal serumah dengan seorang guru besar seperti Bapak.
Cara berpikirnya melebihi
Kita yang cuma guru SMP, Bu Imas.
Ibu ingatkan sekali lagi.
Bahwa ulangan itu penting.
Dan akan menentukan nilai rapor kalian.
Lusa, jam ketiga dan keempat.
Ibu harap kalian semua sudah siap. Bu, seminggu kok sampai dua kali?
Sih, Bu?
Sampai jumpa.